Sementara Capres Prabowo Subianto bersyukur atas putusan MK yang menolak gugatan sengketa Pilpres.
Pasca putusan MK, hari Rabu Prabowo akan KPU untuk penetapan.
Saya kira itu saja, terima kasih semua masyarakat, terima kasih dukungannya.
Terima kasih kepada Mahkamah Konstitusi yang sudah menjalankan tugas yang berat.
Saya kira itu saja. Terima kasih kepada semua unsur, semua pihak yang telah bekerja keras.
Saya kira itu ya, terima kasih ya.
Gunung Sampang. Oke.
Sebelumnya, 22 April 2024, sengketa Pilpres akhirnya sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Usai menggelar rapat musyawarah hakim, Mahkamah Konstitusi memutuskan menolak. Bukan dari beban permasalahan mentalnya.
Seluruh permohonan perselisihan hasil pemilu atau PHPU yang diajukan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Salinan putusan akan dikirim Mahkamah Konstitusi minimal 2 hari kerja setelah putusan dibacakan.